Akses jalan lingkar luar di Kabupaten Samosir amblas ke dalam jurang.
Curah hujan yang terjadi dalam minggu ini cukup tinggi dan mengakibatkan sisi bukit tergerus.
Sebagian material badan jalan yang amblas masuk jurang sedalam 50 meter.
Sementara perbaikan jalan nasional ini baru satu tahun selesai.
Di Mandailing Natal, usai banjir menerjang dua kecamatan, kondisinya kini berangsur surut.
Pada Kamis, warga mulai membersihkan lumpur sisa banjir di rumah mereka.
Dan tempat ibadah yang menjadi lokasi pengungsian.
Banjir yang terjadi di wilayah Mandailing Natal diakibatkan curah hujan yang tinggi.
Serta debit air di Sungai Batang Natal meluap.
Indonesia merupakan salah satu negara yang memiliki potensi resiko tinggi terhadap bencana alam.
Untuk mengurangi kerentanan dan potensi resiko ini,
Pemerintah melalui BPPT juga terus mengembangkan teknologi kebencanaan di tanah air.
Beberapa caranya yaitu sistem deteksi dini terpadu tsunami, teknologi modifikasi cuaca,
Hingga yang terbaru, penerapan kecerdasan artifisial untuk menanggulangi tsunami.
Serta kebakaran hutan dan lahan Karhutla.
Inovasi-inovasi yang dihasilkan itu adalah lintas unit kerja, lintas kedeputian, gitu.
Supaya kita mendapatkan teknologi yang dapat dipakai, baik itu pada saat sebelum kejadian bencana, pada
Saat kejadian bencana yang memerlukan tanggap darurat hingga kepada kejadian pasca bencana.
Berdasarkan data BNPB, pada 2020 telah terjadi lebih dari 4.500 kali kejadian bencana alam.
Yang didominasi oleh bencana alam hidrometeorologi.
Dengan adanya teknologi tersebut, BPPT berharap dampak dari bencana bisa ditanggulangi.
Tim Liputan CNN Indonesia.